Bentar, bentar, bentar. Rel, lu ekspresinya kurang.
Jiwa.
Yuk. 1, 2, 3.
Nah. Udah.
udah apa sih
Emang tadi pagi kamu berangkat sama siapa?
Jangan-jangan Opa Davin tadi udah lihat gue diantar sama Vero.
Ra, kok kamu diem sih?
Bukannya jam segitu susah ya nyarinya?
Gue kira Opa Davin udah tahu soal Vero.
Rara naik ojol kok kayak biasa.
Yaudah, Rara duluan ya.
Takutnya ada anak IPA IPS yang lihat.
Gak mau ribet deh, nanti jadi masalah lagi ya.
Loh, Ra, tunggulah.
Kenapa sih kau masih khawatir sama anak-anak?
Kan mereka udah tahu soal hubungan kita.
Kamu sendiri yang mutusin opa di depan anak anak.
Jadi nggak ada lagi alasannya untuk sembunyi-sembunyi.
Mau balikan sama opa, Backstreet kayak dulu.
Rara duluan ya. Rara baru ingat hari ini ada kuis.
Rara juga belum ngapalin lagi.
Ada apa sih?
Dia juga udah gak panggil gue opa.
Nona Riva itu jangan terlalu GR.
Maukah beta rubah status sahabat jadi teman tapi mesra?
Ya bagus lah kalau gitu.
Ngapain sih si Nadif?
Farel itu toh tidak mungkin suka sama nona toh.
Dia pasti punya perasaan yang sama kayak beta.
Yang sudah anggap nona itu sudah jadi sahabat sejak lama.
Jadi tidak mungkin lah.
Iya toh, Botak?
Bagus kalau kayak gitu ya.
Gue tuh hampir dipecat tau gak sih gara-gara kalian kemarin.
Awas aja ya kalau kalian berdua bikin rusuh lagi.
Lo tuh ngapain sih, Div?
Lo takut Riva nerima gue pas gue ungkapin perasaan gue sama Riva?
Aduh, siapa yang takut, kawan?
Beta tuh cuma rasa ale punya perasaan itu belum tepat saja untuk ale menyampaikannya sekarang.
Karena pasti ale butuh momen yang tepat toh.
Dan juga pasti.
dia juga takut
Ale butuh.

Bener juga ya.
Nah, itu sudah kawan.
Beta bukan maksud jelek.
Tapi beta ini belum siap sekali lihat ale mengatakan perasaan duluan ke Nona Riva.
Sementara beta punya feeling sendiri ini belum jelas.
Beta ini batul suka sama Nona Riva atau tidak?
Beta akan segera mencari tahu dulu e tentang perasaan beta, kawan.
Baru nanti kita bersaing dengan cantik.

Ra.

Ya makanya itu cerita biar beratnya jadi ringan.
Gue lagi galau banget.
Dan gue udah ketemu cowok itu sih beberapa kali.
Jadi papa pengennya setelah tamat sekolah gue nikah sama dia.
Bokap lo ada alasan kuat kan pasti kenapa lo dijodohin.
Bokap punya penyakit kronis.
Dan kalau gue nolak, gue takut penyakitnya kambuh.
Terus gue juga gak mau kehilangan bokap Shell.
Iya, Ra, gue gak tau kalau masalah seberat ini.
Tapi kalau lo butuh teman cerita, bahu bersandar, buat nangis, gue ada kok di sini ya.
Makasih banyak ya, Shell.
Lo tuh bestie gue paling baik.
Jangan nangis, jangan sedih gitu.
Nih. Hei, mereka mau joget-joget nih. Masa Ayo. Ayo, Nona, sudah, beta tidak bisa ikut. Beta tidak bisa juga joget begitu, eh. Udah, udah, ayo, ayo. Ale kenapa pegang-pegang tangan Nona Riva itu, ah? Shh, pegang begitu. Div, udah ikutan.
Bisa joget ka?
Bentar, bentar. Rel, lu ekspresinya kurang menjiwai.
Kompak nih, kompak nih.
Ada apa sih?
Kalau orang punya rambut ada garis kutu itu.
Itu memang kayak gitu, over.
Ayo kerjakan tugas kalian.